Kamu jangan mengungkit-ungkit masa laluku.
Aku tidak ada hubungan dengan perempuan itu lagi.
Mau Mas ada hubungan atau tidak?
Saya udah gak peduli, Mas.
Kita sudah bercerai.
Jadi lebih baik Mas urus diri Mas sendiri.
Maafin Aida ya, Pak.
Aida janji Aida pasti kuat kok, Pak.
Maafin Aida ya, Pak.
Siapa lagi yang tahu sekarang?
Bularas nggak tahu apa-apa, Pak Aida.
Bapak kan tahu Riza tuh sebel banget sama Aida.
Aida nggak mau nanti Aida dianggap macem-macem lagi sama Riza.
Bukan aku yang nabrak dia dan almarhumah istrinya waktu itu.
Aku jadi cemas mikirin keadaan Aksan.
Yang kata Nia keserempet motor.
Apa betul luka-lukanya sudah diobati?
Sekalian aku mau tanya-tanya lagi sama dia.
Loh, apa yang Dina lakukan di situ?
Aida, Pak Firman.
Jadi ini rumahnya Aida.
Seharusnya aku yang tanya sama kamu.
Jadi ini rumahnya Aida.
Apa kamu tidak malu?
Datang-datang ke rumah laki-laki.
Kalau sampai mereka tahu kamu tidak.
Tidak punya harga diri.
Perempuan apa kamu bikin malu?
Kalau anak-anak nggak suka,
Perlu Mas wakili.
Mas udah gak punya hak ikut campur urusan saya.
Mau saya pergi ke mana, kek?
Mau saya punya hubungan dengan siapa?
Itu urusan saya, Mas.
Saya sendiri juga nggak usil kok.
Nanya Mas mau ngapain lagi di sini?
Mas mau bertemu dengan kekasih lama.
Kekasih apa?
Kamu jangan mengungkit-ungkit masa laluku.
Aku tidak ada hubungan dengan perempuan itu lagi.
Mau Mas ada hubungan atau tidak?
Saya udah gak peduli, Mas.
Kita sudah bercerai.
Jadi lebih baik.
Mas urus diri Mas sendiri.
Bapak sama ibunya Indi.
Iya, mereka ngapain ya di sini?
Om, ada perlu apa ya datang ke sini?
Syukurlah, Aksan ternyata baik-baik saja. Mungkin lukanya memang tidak terlalu
Parah. Om sama Tante ada urusan apa datang sini? Tante mau ketemu dengan Aida dan bapaknya mengenai terapi. Tante.
Sudah dapat kabar, tapi Tante nggak tahu nih papanya Indira di sini ngapain. Saya tadi kebetulan.
Lewat, lalu saya lihat ada mantan istri saya, mamanya Indira di sini. Saya samperin. Begitu.
Ceritanya. Saya pikir Om mau ke rumahnya Aksan, Om. Soalnya mobil Om diparkir di
Dekat rumah Aksan di situ.
Mau ngapain saya ke rumah Aksan? Dan saya tidak ada hubungan apa-apa dengan Aksan.
Kamu jangan sembarangan bicara ya. Ya Om, saya minta maaf Om. Tapi kalau Om
Memang ada urusan sama Aksan juga, ya nggak apa-apa. Saya tidak ada keperluan apa-apa dengan Aksan.
Marah-marah seperti itu. Aneh kalau Om Umar cuma kebetulan lewat. Belum lama ini juga begitu.
Masa bisa sampai dua kali? Sudah, sudah, sudah, sudah. Ayo kita masuk.
Tidak. Eh, lepasin, ngapain sih? Nah, lu sendiri ngapain pegang-pegang tangan dia?
Gue jagoannya. Mau apa lu? Jagoan. Gua aja yang tunangannya aja biasa kok. Ayo udah, biarin aja mereka.
Berantem. Yuk, kita masuk. Eh Aksan, kamu itu orang yang paling gak berkepentingan di sini. Kamu tuh ngapain?
Di sini udah mendingan kamu pulang aja. Atau jangan-jangan kamu suka sama Aida ya? Enggak.
Bantuin aja masa nggak boleh? Nggak boleh. Lagi pula bantuan kamu tuh nggak dibutuhin.
Di sini. Udah kamu pulang aja. Rumah kamu kan deket di sini. Udah. Iya, San, mendingan kamu pulang.
Kamu kan tadi malam juga udah nginep di rumah sakit. Takutnya nanti malah dicariin sama tante loh.
Ya udah kalau gitu aku duluan ya. Makasih ya, San. Jauh-jauh, jauh-jauh. Bondan.
Yaudah kalau gitu aku pulang juga deh. Tugas aku di sini udah selesai.
Tante, Om, saya permisi dulu. Makasih ya, Za.
Boleh Neng, yuk ah.
Kan tadi saya udah bilang, Mas, saya mau ngomongin masalah terapi.
Lebih baik pergi deh, jangan bikin orang curiga.
Sebenarnya Mas mau ngapain sih di sini?
Kalau soal itu, Pak, Bapak nggak usah pikirkan. Biar saya membantu.
Soal bantuan biaya barangkali.
Saya tidak bisa menerimanya. Maafkan saya.
Begini aja, Pak. Kalau Bapak nggak keberatan, biar saya kasih pinjaman ke Bapak.
Nanti kalau Bapak sudah ada uang, Bapak bisa kembalikan ke saya.
Ya ampun, Tante. Makasih banget ya, Tante. Aku bersyukur banget kenal sama Tante.
Pak, sayang Tante nggak sempet kenal sama ibu saya.
Habis kan kita juga baru kenalan setelah ibu meninggal, Tante. Tapi.
Tapi saya bukannya sengaja dekat dengan kalian karena ibu kamu meninggal loh, Aida.
Saya tidak terlibat dengan penabrakan itu.
Tante, kayaknya Aida nggak nyebut-nyebut soal Tante terlibat sama kematian ibunya Aida deh.
Begini, Pak. Semenjak anak saya Nafa menuduh saya telah menabrak Bapak dan almarhumah istri Bapak.
Saya jadi kepikiran, makanya saya bicara seperti tadi.
Saya pikir Bapak dan Aida juga menuduh saya.
Tapi sungguh Aida, Pak, bukan saya pelakunya. Saya cuma simpati dengan kalian.
Tante, maaf ya Tante, aku sama sekali nggak maksud nyinggung Tante.
Maaf kalau kata-kata aku ada yang salah ya, Tante.
Iya, Aida. Maafin Tante ya. Tante juga lagi sensitif.
Kalau begitu, Bapak mau lihat brosurnya, Pak?
Boleh saya lihat?
Sikap Bu Dina betul-betul sangat aneh ya.
Akhirnya kebeli juga ini kalung. Gak usah pakai kerja lagi, cuman modal air mata buaya.
Nanti alasan apa lagi ya biar dikasih duit lagi sama si Umar?